Mendekati arus mudik Lebaran 2023, sejumlah jalan alternatif di Kabupaten Madiun, Jawa Timur terus
Diperbaiki. Pasalnya, jalan alternatif tersebut banyak mengalami kerusakan dan berlubang sehingga
Membahayakan pengendara. Kepala Bidang Jalan Jembatan Bina Marga DPUPR Kabupaten Madiun.
Anang Tricahyono Kamis siang mengatakan, upaya perawatan tersebar di beberapa titik, seperti
Ruas Jalan Balerejo Muneng, Jalan Klitik Dimong, dan ruas jalan alternatif Dimong Mojopurno.
Ditargetkan perbaikan jalan alternatif akan rampung pada H-7 Lebaran. Sifatnya ini.
Pemeliharaan ya, sifatnya pemeliharaan. Jadi ruas-ruas yang di situ sekiranya ada lubang.
Kita lakukan perbaikan. Di situ berpotensi terjadi genangan. Ini kita apa
Namanya kita buat kelancaran untuk bahu jalannya supaya tidak tergenang.
Perbaikan jalan arteri nasional Jombang Madiun, Jawa Timur terus dikebut oleh petugas dari Balai.
Besar Pelaksanaan Jalan Nasional Jawa Timur Bali. Pengerjaan perbaikan ini terdapat 4 titik di
Kabupaten Jombang, di antaranya Kecamatan Mojo Agung, Kecamatan Peterongan, Kecamatan Jombang, dan Kecamatan
Bandar Kedungmulyo. Petugas memastikan penghalusan jalan aspal akan selesai seminggu sebelum
Lebaran. Sebenarnya jalan kondisinya bagus, karena cuaca pertama hujan, kedua tonase.
Kendaraan yang terlalu overload sehingga jalan mudah rusak. Makanya dari itu kita perbaiki.
Sebelum hari raya, jalan nasional ini bisa baik, mantap, dan layak.
April, Kapolda Sumatera Selatan dan rombongan melakukan pengecekan jalur di ruas tol Palembang.
Kayu Agung, Lampung. Kondisi jalan banyak berlubang mulai dari kilometer 330 hingga kilometer
Pengelola Jalan Tol Palembang Kayu Agung PT Waskita Karya masih terus melakukan perbaikan.
Pada Kamis, perbaikan tengah dilakukan di kilometer 3.

Polda Sumatera Selatan sendiri sudah melakukan pemetaan jalur mudik dan.
Menyimpulkan terdapat 44 titik rawan macet yang tersebar di 17 kabupaten kota di
Sumatera Selatan. Tim Liputan CNN.